Banget lagi. Gila. Tas keren gini mah bagusnya gua yang make. Bukan tante-tante.
Itu buat gua aja. Lagian kan juga tasnya dia masih banyak. Wow, ada uangnya. Ya ampun, gila rezeki gua hari ini bagus banget sih. Ih. Yes, dapet duit. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Aduh, apa-apaan sih kena mendadak? Ada yang orang tabrak itu, kecelakaan itu. Astagfirullahaladzim. Kasihan, Mbak. Tak tolongin ya, kasihan, Mbak. Nggak usah, nggak usah, nggak usah, nggak usah. Saya lagi buru-buru nih. Udah deh, mundurin aja mobilnya, cepetan mundurin. Siapa suruh dia.
Cukup buat kapok aja dia. Kamu itu ngurus satu perempuan aja masa nggak becus sih? Terus.
PS itu sengaja tante umpetin karena tante gak mau sampai Badil itu gak.
Belajar. Nah, sekarang Husin.
Fatimah, kamu kenapa? Nggak apa-apa, Mas. Aku keserempet motor, Mas.
Adik-adik Fatimah titipin ke tante Tanti.
Jadi mentang-mentang aku perempuan, aku nggak boleh ngerjain hal-hal yang dikerjain sama cowok gitu.
Fatimah ngapain ya? Apa Kak Fatimah nggak kesepian? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Fatimah minta maaf ya masalah kemarin.
Oh ya, Fat.
Ini kan hari libur.
Boleh kan kalau aku nemenin kamu?
Gak usah, Mas.
Ntar biar aku aja yang bawa angkotnya.
Terus kamu duduk di sebelah aku. Gimana?
Emangnya kenapa?